Gua taruh 50 juta untuk dagang selama sebulan, Don.
Banyak banget, Bang.
Gue udah simpen itu duit selama sebulan.
Itu modal satu-satunya tuh.
masih belum pergi juga nih anak
Masih belum pergi juga nih anak.
Minggir gak lu dari situ?
Ngapain lo di situ?
Indah mau sepeda kayak gitu.
Udah, tenang ya, Ndah.
Nanti Bapak beliin kamu sepeda yang lebih bagus dari itu.
Ustadz, Pak Ustadz, jenazah Bang Paim.
Kecebur sungai, Pak Ustadz.
Astagfirullahaladzim. Sana tuh.
Itu jenazahnya hanyut ke sebelah sana. Kalian dari sebelah sana, saya dari sebelah sana.
Gimana nih jenazah Bang PI kotor begini? Iya bener Pak Ustadz.
Sekarang begini aja. Jenazah kembali kita bersihkan, lalu segera kita makamkan.
Baik, Pak Ustadz. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la.
Ilaha illallah.
Turun kan, turun. La.
La ilaha illallah.
Dibantu, dibantu, Mas.
Lah, ya, coba, coba, buka.
Putar balik nanti Bapak ke sini.
Ya, ya, pelan-pelan.
Sebaiknya kita bikin kuburan yang baru.
Mohon maaf, Bu. Bukan maksud hati saya untuk mengungkit kesalahan-kesalahan masa lalu Pak Sapi'i.
Tapi sebenarnya apa yang telah terjadi pada masa lalu Pak Sapi sampai terjadi seperti ini, Bu?
Sebenarnya begini ceritanya, Pak Ustadz.
Alhamdulillah, sholat subuh udah kelar, tinggal berangkat ke pasar deh.
Insya Allah laris ya, Bang.
Amin. Sinda udah bangun?
Udah, dia lagi sholat sekarang.
Ya udah, abang berangkat ke pasar ya.
Doain semoga dagangan abang habis hari ini ya.
Insya Allah.
Berangkat nih, Bang.
Ya, biasa cari sebongkah berlian buat anak istri.
Yaudah, saya langsung ya, takut kesiangan.
Udah rajin ibadah, pinter cari duit lagi.
Pasti keluarganya bahagia kali ya.
Oh, keburu siang dah nih ya.
Si Usin ke mana kagak datang-datang kiriman daging gue?
Pak, masih nunggu si Husen?
Ya dia nggak bakalan datang lagi, Bang.
Abang nggak tahu? Si bos pemotongan hewan itu kabur, Bang.
Kabur gimana maksud lu?
Ya kabur, Bang, duit kita dibawa semua.
Yang bener lu.
Ya Allah, itu modal dagang gue semua tuh.
Emang abang kasih modal berapa?
Gua taruh 50 juta untuk dagang selama sebulan, Don.
Banyak banget, Bang.
Gue udah simpen itu duit selama sebulan.
Itu modal satu-satunya tuh.
Tumben udah pulang.
Laku banyak ya? Makanya abang cepet pulang.
Bah, belanjain ayah sama Indah ya.
Pengen beli baju nih.
Terus Bang, itu kan uang sekolah ini juga belum dibayar.
Beras juga udah habis.
Lu tuh gimana sih?
Gue habis ditipu, tau nggak?
ketipu sama siapa
Juta uang gue hilang.
Sekarang gua kagak punya modal buat dagang lagi, tau gak?
Ikhlasin aja semuanya.
Belok lagi sini, Nak.
Pengen lo sama sepeda ini?
Indah boleh minjem gak sepedanya?
Beli sama bapak lu.
Bapak lu kan juragan daging.
Tapi udah bangkrut.
tidak ada yang bisa mengingatku

tidak ada yang bisa mengingatku

tidak ada yang bisa mengingatku